Delapan orang warga tertimbun longsor di jalur Trans Sulawesi Poros Buntao, Rantebua.
Yang menghubungkan Kabupaten Toraja Utara dengan Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Peristiwa terjadi saat warga hendak menghadiri upacara adat Rambu Solo di Kecamatan Rantebua.
Tapi saat berada di Kelurahan Talangsura, Kecamatan Buntao,
Tanah tiba-tiba datang dari arah perbukitan dan menyapu warga.
Dari 8 korban, 6 berhasil ditemukan dalam kondisi luka-luka.
Dan langsung dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Sedangkan dua orang lainnya masih dalam pencarian.
Rasa aman dan mereka melewati jalur tersebut. Ternyata ada longsor susulan yang menutupi warga yang melintasi jalur tersebut.
Masih diduga itu ada kurang lebih dua orang yang harus dilakukan pencarian.
Dan untuk korban yang telah dievakuasi langsung dibawa ke Rumah Sakit Elim Rantepao.